Yes, masih bersama kami di Good Morning.
Kita tadi habis ngobrol-ngobrol seru sekali ya dengan tamu-tamu yang sudah hadir di sini, pemirsa.
Tapi sebelum bersama mereka, ini ada satu informasi dulu untuk Anda untuk tahu dulu.
Seperti apa background dari apa yang mau kita bicarakan sekarang ya, Dani.
Betul, kan memang nih meski sudah berusia 50 tahun,
Ada nama Puspa Dewi, sampai saya bingung ini sebutnya tante atau mbak aja ya.
Itu dia tuh. Karena memang Puspa Dewi ini disebut-sebut masih seperti usia 20 tahun.
Ya, karena penampilannya tidak sedikit orang yang bertanya pada Puspa tips agar terlihat awet muda.
Muda dan energik, itulah kesan yang muncul jika melihat Puspa Dewi berolahraga.
Namun, siapa yang menyangka Puspa Dewi baru merayakan ulang tahunnya yang ke-15.
Banyak yang menyebut Puspa terlihat jauh lebih muda.
Tak sedikit juga yang menyebut Puspa seumur dengan kedua putranya yang tengah beranjak dewasa.
Dari kolom komentar akun Instagram Puspa ini,
Banyak yang ingin mengetahui apa rahasia awet muda Puspa.
Dalam postingannya, perempuan yang bekerja di salah satu bank swasta ini menulis,
Bahwa ia menerapkan gaya hidup sehat.
Salah satunya dengan rutin berolahraga.
Tak hanya itu, Puspa juga mengaku suka mengkonsumsi makanan sehat.
Kalau tadi Anda sempat lihat Instagram CNN Indonesia sama CNN IDPR.
Itu pasti tahu betul ada sedikit tips and trick yang kemudian disebutkan sama Tante Puspa.
Olahraga sama makan sehat itu dia.
Makanya langsung aja lah kita ngobrol ya dengan narasumber kita pagi ini.
Coba nanti Anda tebak mana yang namanya Tante Puspa Dewi ini.
Good morning semuanya.
Kalau yang ini kan udah ketahuan ada tadi muncul di IG ya.
Ada Dennis, anaknya dari Tante Puspa.
Bukan yang ini ya.
Aduh. Tante Puspa, selamat pagi.
Ini Dania terintimidasi nih di antara dua wanita cantik nih kayaknya.
Aduh, saya udah bukan satu-satunya deh yang digombalin sama Prabu hari ini.
Tinggal tunggu tanggal main.
Aduh, jadi gimana Tante Puspa mau jawab apa tuh dari semua pertanyaan-pertanyaan soal awet mudanya Tante?
Benar dulu deh ini.
Apa kita mesti cek dulu benar nggak sih 50 tahun?
Ada bawa KTP ya, Tante?
Harus dibawa nih.
Ada ID-nya nggak nih?
Jangan hoax nih pemirsa nih.
Boleh kasih lihat nggak?
Kebaca gak sih?
Ya, pokoknya intinya Jakarta 26 September.
Wah, baru ulang tahun 1967. Bener kan? 2017.
Berarti 50 tahun betul ya?
iya lima puluh tahun
Pertanyaannya simpel aja sih.
Kok bisa sih?
Penampilannya masih semuda ini.
Sebenarnya kok dibilang gitu.
Apa rahasianya begitu?
Sebenarnya mungkin pola hidup sehat kali ya.
Yang utama adalah karena makanannya juga makan.
Aku selalu makanan sehat.
Kebetulan anak-anakku punya healthy catering.
Aku konsumsi healthy cateringnya anak-anakku.
Juga seneng olahraga.
Dari muda aku suka olahraga sampai tua gini.
Justru mudanya sih senangnya olahraganya aerobik banget gitu.
Cuma katanya nanti boleh tanya sama dokter Reza juga kali ya kalau.
Kalau udah tua katanya umur 50 apakah masih boleh aerobik berat gitu.
Jadi sekarang setelah agak menjelang tua gitu ya.
Jadi diimbangin dengan zumba.
Tapi kalau ngeliatin anak-anak muda, teman-teman saya kan banyak yang lebih muda ya.
Dia suka dance gitu ya.
Aku kepingin juga gitu.
Jadi sekarang mulai ikut kelas dance gitu.
Meskipun aduh ketinggalan sama mereka.
Tapi kayaknya justru aku suka challenge sih.
Kalau olahraga itu sukanya yang rame-rame.
Ada kan yang orang tua yang sukanya kayaknya pakai personal trainer gitu sendiri.
Tapi kalau aku sukanya malah rame-rame.
Kalau bisa banyak orang yang.
Saingannya masih masih muda gitu loh.
Ada teman sharing, ngobrol, Ngobrol.
Semangat gitu dan ngeliatin, waduh, nggak boleh kalah sama mereka nih.
Jadi ikut-ikutan mungkin ya. Jadi.
Beneran sama sekali nggak makan kayak apa?
Kayak gorengan atau mie.
Ya sekali ke Bali.
Ya sesekali lah.
Kalau weekend atau jalan-jalan lagi.
Tetap aja sih kita makan juga yang sedikit apa junk.
Kadang-kadang nggak healthy ya.
Ada lagi yang lain.
Salah pakai sunblock. Krim-krim muka.
Gitu, tapi perawatan Khusus. Sama ada sih.
Being happy nggak sih?
Itu dia tuh.
Being happy itu tuh kan absurd ya.
Maksudnya kayak gimana sih itu being happy itu?
Aku itu mungkin gini kali ya.
Mungkin aku tuh orangnya suka apa?
Kasih apa?
Jadi mungkin happy aja gitu.
Mungkin menyikapinya semua selalu positif.
Ini contoh misalkan orang kerja itu pasti kerja ada stres ya.
Nah, ada katanya orang kok stres bawaannya makan gitu kan.
Tapi kalau aku stres tuh bawanya pengen olahraga gitu.
Jadi mungkin tadi video lagi stres deh.
Video yang tadi Ya. Olahraga.

Selain hobi juga misalnya kalau lagi kesel pun kayaknya pengen bawa olahraga gitu.
Orang kalau lagi kesel.
Nggak tahu ngapain ya.
Kalau saya lagi kesel atau lagi gimana rasanya perasaan, aku pengennya olahraga gitu.
Habis stres makan.
Udah nangis terus tidur deh.
Sampai ketiduran kan.
Padahal besoknya oh langsung kerut-kerut di wajah.
Itu gimana tuh Dokter Reisa menanggapi ini fenomenanya Tante Puspa Dewi?
Ya memang kalau misalnya kita ngomongin tentang awet muda,
Ada beberapa faktor yang mempengaruhi.
Pertama pasti faktor genetik.
Ya, kita genetik itu nggak ngomongin cuma dari orang tuanya aja.
Tapi sampai ke keturunannya, sampai kerasnya.
Jadi ada beberapa ras yang memang dia lebih awet muda dibandingkan ras lain.
Sayangnya kalau ras Caucasian misalnya itu jauh lebih cepat tuanya.
Sedangkan ras Asia itu lebih awet muda.
Karena badannya memang posturnya kecil, kulitnya kencang. Oh, gitu.
Tapi beda dengan Asia yang India ya.
Biasanya postur tubuhnya kan besar gitu ya dari Gujarat Timur Tengah itu.
Nah, itu beda-beda.
Kedua, pasti dibarengi dengan lifestyle.
Kalau kita lihat lifestyle kan bagus.
Pertama jaga makan ya.
Dari makanannya, pola makannya teratur, makanannya bagus.
Kemudian kedua olahraga, olahraganya rutin.
Dan memang yang paling penting adalah olahraganya yang rutinnya itu.
Karena kalau kita mau menjaga tubuh kita biar lebih sehat.
Itu yang nggak boleh banyak di tubuh kita tuh lemak.
Jadi kalau kita olahraganya nggak rutin, pasti kan yang kesimpan lemak.
Kalau kita lihat Tante Puspa kan ini kadar lemaknya pasti kan rendah banget.
Sekali ya.
Dan itu membuat metabolisme tubuh bagus.
Organ di dalam tubuh kita tuh tidak terlindungi, tidak tertutupi oleh lemak.
Sehingga bekerja dengan baik.
Nah, itu yang bisa membuat kita tuh usia biologisnya bisa lebih muda.
Mungkin usia KTP bisa 50, tapi usia biologisnya kalau dicek mungkin dari organ-organ tubuhnya pasti mungkin baru 30-an. 25.
Denis, ini kalau ibu tuh di rumah makan sehat itu makan yang kayak gimana sih?
tapi jangan yang mahal mahal ya yang murah murah gitu
Sehari-hari sama.
Sebenarnya kan dari dulu kan aku kayak sering masakin buat mama juga.
Karena aku yang masak sendiri gitu.
Pagi-pagi itu bisa dipakai telur.
Jadi protein semua.
Nah, kalau makan siang tuh proteinnya dari ayam, beef or fish.
Kayak gitu sih.
Habis itu ya karbonya saya kasih mama nasi merah biar lebih cepat diserap sama tubuh.
Bumbu-bumbunya itu sebenarnya low calories banget sih.
Jadi kayak menghindari barang-barang yang dari.

jadi buat sendiri
Misalkan jadi tomato, jadi dari tomatnya sendiri.
Buat garam.
Ya, buat asin itu dari tomat.
Natural semua gitu.
Minyak pun minyak jagung.
Nah.
Salah tuh. Salah banget pagi-pagi makannya nasi uduk sama gorengan. Gimana dong?
ya.
tapi pernah kalahin nggak sih
Maksudnya lagi jalan ini terus dibilang.
Itu sering banget.
itu sebenarnya udah sampe bosen sih
Pacar kamu kayak gimana nih menghadapi?
Udah sampai bosen sih sejujurnya.
Dari pas masa-masa SMA gitu.
Masih kecil banget loh padahal ya. Iya.
Facebook, Instagram atau Line gitu.
Dikira, wih pacar baru nih.
Gitu, nggak pernah dianggap mama.
Bahkan kalau lagi foto keluarga.
Gitu deh. Terus Dennis udah punya pacar sekarang?
Nah, tanggapannya gimana?
Merasa, waduh, jangan-jangan aku.
jangan sampe lebih tua dibanding sama aku ya
Mungkin sebenarnya sih secara natural pasti takut begitu sih.
Karena mama tuh muda banget dari umur 50 gitu.
Cuman ya begitulah.
Beneran ini misalnya apa namanya?
Oh, oke, sebentar, sebentar.
Coba kita lihat di layar di belakang kita nih ya.
Itu foto zaman dulu Masih kecil banget.
Ini berarti kan usianya berapa dong nih ya dikurang?
Kira-kira 8 tahun yang lalu ya.
Ini Denisnya masih kecil sekarang.
Gede gini.
Kalau yang adiknya gendut sekali.
Nanti mungkin ya. Tapi dua-duanya cowok ya.
Ada lagi nggak teman-teman produser?
Ada lagi nggak anggota yang lain?
Oh, ini Itu adekku yang.
Dulu gendut sekali, satunya kurus sekali.
Sekarang six pack dua-duanya.
Nama adiknya siapa nih?
Oh, Daniel, oke. Masih di Singapura belum.
Ini satu keluarga benar-benar jaga kesehatan sekali kayaknya ya.
Bapak juga sama begitu juga?
Papanya bulu tangkis. Oh gitu.
Wah, ini harus dicontoh nih kayaknya. Iya.
Loh. Ini Saya nonton nggak ya di rumah ya?
Kalau masakin tolong ya.
Nah, ini ya dengan Papa, dengan suami. Papa.
Suami beda usia berapa, Tante?
Beda 3 tahun sih. Oke.
Tapi kalau dilihat ya di Instagram ya foto-fotonya.
Tapi Tante, jujur kalau saya lihat 2009 ke 2017 kok tampak lebih muda 2017 ya. Iya, nggak.
Gak tahu ya kenapa ya.
Mungkin lebih happy. Nah.
Kayaknya iya, salah satu sebabnya karena mungkin sekarang itu makin ke sini itu pertama model muka juga rada agak berubah.
karena mungkin udah tua
Terus semakin tua tuh mungkin makin lungsur.
Gini, makin makin tirus.
Kebetulan itu adalah malah berkat, malah jadi tiru.
Orang mau ditiru-tirusin, saya tiru sendiri karena udah tua.
Terus yang kedua kayaknya saya merasa memang semakin ke sini nih, makin tua saya merasa makin happy.
Semakin bahagia karena anak-anak saya yang gede udah mandiri.
Dia udah punya bisnis sendiri.
tante sama suami nggak punya utang ya di rumah ya
Yang kecil juga udah.
Selesai bulan Februari udah selesai kuliahnya.
biasanya kan yang bikin stress itu utang
Aduh, ya udah.
Nanti mungkin ini saya mau tanya sama dokter itu kan sebenarnya yang menjaga kesehatan apa makanan sehat, olahraga konsisten itu kan banyak ya.
Tapi kok hanya jarang nih ada apa, ada yang.
yang efeknya tuh kayak gini
Sebegitu drastis seperti itu.
Kita bahas ya setelah jeda.
Masih bersama kami di Good Morning, kita masih ngobrol-ngobrol yang masih buat saya speechless ya sebetulnya ya.
Soal betapa mudanya kok bisa langsung. Tadi.
langsung dijawab kali
Iya, sama dokter tadi itu loh pertanyaan saya.
Sebetulnya kan yang jaga makanan, kemudian juga yang olahraga setiap hari itu banyak lah ya.
Memang nggak semuanya, tetapi ada gitu.
Tapi yang efeknya bisa sampai kayak Tante Puspa ini kok jarang ya?
Dokter itu gimana ya penjelasannya?
Memang gifted lah, itu memang sudah dikasih Tuhan seperti itu.
Karena memang genetiknya itu bagus, jadi metabolisme tetap tinggi.
Apalagi dijaga dengan gaya hidupnya yang seperti itu.
Tapi ada salah satu faktor yang tadi sering banget disebutin tentang happy.
Karena hormon happy itu kan meningkatkan.
Iya, itu meningkatkan hormon-hormon yang lain yang di mana itu bisa jadi balance.
Nah, itu penting banget sebenarnya untuk menjaga supaya sel
Itu nggak rusak.
Jadi tetap terjaga dengan baik.
Itu yang berantakan pertama adalah biasanya yang paling kelihatan dari kulit.
Karena yang tampak keluar kan kulit nih.
Nah, dalamnya juga begitu digambarkan seperti itu.
Kalau sekarang misalkan udah terlanjur deh terpapar berbagai macam makanan yang gak jelas itu ya.
Makanan yang junk food segala macam.
Nah, gimana caranya untuk kita mulai dari sekarang?
Nggak ada kata terlambat sih untuk itu.
Jadi kalau misalnya kita emang mau merubah lifestyle saat ini,
Kita bisa nih, nanti bisa aja misalnya sekarang kita cek umur biologis kita.
Oh, misalnya kita 40 misalnya.
Nanti kalau misalnya kita merubah lifestyle kita dengan baik,
Ya segala macamnya lebih bagus.
Bisa aja begitu dicek lagi.
Bulan misalnya bisa turun, bisa 35, bisa turun lagi 30.
Umur biologis itu gimana sih?
Jadi ada dari kadar lemak, dari tinggi badan, berat badan, usia, gender, jenis apa, ras juga.
Ini kayaknya jadi dokter sama happy happy.
Kamu happy banget.
Harus sama kayak.
senyum dulu dong
makanya senyum dulu
Happy ya. Dari tadi kalau misalnya saya perhatiin kayaknya orangnya sama-sama santai.
Mesti kayak gitu.
Nggak boleh terlalu pressure-nya terlalu dipikirin gitu kan.
Iya, makanya oh berarti benar dong ya.
Saya kalau lagi stres, orang namanya ada stres.
Saya selalu pengennya tuh yang saya bikin happy apa ya?
Habis olahraga saya happy, lupa lah stresnya.
emang gak pernah ada masalah
Kayaknya itu terus ya.
Begitu ada masalah, adrenalinnya dikeluarkan melalui Kalau
Jadi hormon stresnya nggak naik ya.
Nah, itu tips juga tuh bisa kita lakukan ya.
Jadi kalau aduh kebanyakan siaran nih udah harus olahraga kan.
Olahraga sebenarnya nggak harus lama-lama waktunya.
Untuk menghilangkan stres itu mungkin sekitar 15-30 menit udah cukup.
Kadang kalau nggak sempet gitu, kan kadang nggak sempet nge-gym.
Kadang pulang kerja kan malam.
Saya di rumah gitu, saya pasang YouTube.
Anak saya ini suka bikin YouTube ini. YouTube.
jadi dia ikutin
Bikinin buat saya sebenarnya, tapi di-upload di YouTube-nya gitu.
Untuk perut biasanya untuk perut berapa kali berapa.
Saya ikutin aja paling berapa menit itu? Berapa?

Jadi pulang malam sebelum mandi itu saya lakukan itu dulu gitu.
Oh, wow, berarti bisa juga tuh kita lakukan.
Terus kadang-kadang.
Mau sebelum mandi ya, di kamar mandi saya itu selalu ada barbel.
Nah, kalau sedikit.
Aduh, kok begini ya?
Gak mau saya.
berapa kali nih berapa kali
Lagi kali.
Betul betul, saya beneran gitu.
Jadi olahraga, pola hidup sehat, pola makan sehat, plus juga kalau saya lihat di Instagramnya ada beberapa foto tante, video tante tuh yang nari ya.
Seberapa jago, seberapa sering. Aerobik sama Zumba.
Jago nari juga ya ternyata ya.
Gak jago sih, biasa aja loh mestinya.
Daniar tantang deh.
Aduh, gimana?
Di situ Tante di
Yang muda jangan kalah sama Tante Puspa.
Saya juga mau ya di usia 50 nanti.
Bentar aja ya.
Oke, boleh, boleh, boleh.
Tapi tante pakai pakaian begini.
Ini pakainya begini jadi nggak bisa aerobik berarti ya.
Ya, tari nari. Jangan.
Santai aja ya.
Ini lagunya Tante.
paket lagu apa
Ini lagunya Tante.

Waduh. Senam.
nah ini tuh
Gitu aja ya. Oh, oke, boleh. Set, set, kalau gitu.
Intinya yang penting happy.
Hebat banget sih.
Banyak nggak sih kliennya dokter sekarang yang seperti Tante Puspa gitu?
Maksudnya rutin olahraga, makan.
Maksudnya gaya hidup sehat ini sekarang di masyarakat Indonesia itu sudah seperti apa gitu?
Lagi tren kayaknya.
Jadi sebenarnya senang banget karena beda banget.
Dari saya misalnya 10 tahun yang lalu gitu.
Saya praktek, saya masih ngelihat banyak orang yang lebih prefer yang instan, perawatan instan.
dan segala macem
Tapi sekarang nih makin ngelihat, wah banyak yang ikut lari, maraton kan lagi tren.
Terus gaya hidupnya juga udah mulai beda.
Kalau ke klinik tuh udah mulai nanya yang.
Saya mesti ngapain ya kayak gitu. Mulai banyaklah pertanyaan kayak gitu.
Kayaknya mulai sadar. Justru itu lebih bagus untuk jangka panjang ya dibandingkan instan. Bener.
Gitu kan, dokter? Itu dia. Oke.
oke prabowo mau ngasih pertanyaan lagi
Mau kenalan lagi lebih dalam.
Malu ada anaknya nanti.
Tapi merasa gitu gak sih ada banyak pria-pria di luar sana yang
Kayaknya Tante Puspa bisa kenalan nih.
Cuman anaknya sih serem sih katanya sih.
Nggak berani ya. Galak ya.
Kemarin dikasih otot langsung.
Daniar kapan terakhir ayo olahraga?
Wah, kapan ya? Udah lama banget.
Silakan boleh Tante.
Supaya saya tampak lebih muda nanti di usia 50.
Apa ya, ya seperti yang tadi disampaikan sih, pola hidup sehat, makanan sehat.
Olahraga jangan males, banyak orang males olahraga soalnya ya.
Olahraga jangan males, tapi ya itu happy itu ya benar kata dokter, happy.
Tapi semuanya disikapinya dengan positif gitu.
Ya dokter gitu.
saya senyum tuh dari tadi ya
Udah mencoba menjadi muda. Lebih muda satu hari ya, Prabu.
terima kasih tante puspa dewi denny sopra
terima kasih juga
Denis, Dr. Reza sudah bergabung di Good Morning hari ini ya.
Semoga bisa mendapatkan banyak manfaat nih.
bisa di rumah
nanti siapa tau kita dapat laporan good morning
Gara-gara dialog kali ini semuanya jadi makin lebih mudah.